Ini orang ya, udah capek-capek Andin kemari, masih aja ngomongnya kayak begini.
Dasar gak tau terima kasih banget sih ini orang.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Kamu gak mau lihat mama dulu? Lihat mama dulu.
Makasih ya sudah bantu saya waktu itu.
Iya, tidak apa-apa, Bu.
Saya juga sangat memaklumi karena suasana waktu itu benar-benar kacau.
Ya, dan sekarang Pak Fajar ini kerja dengan saya.
Saya memang bisa membiarkan mamanya Elsa tidak mendapatkan pertolongan.
Atau bahkan lebih dari itu.
Tapi memang karena semuanya belum meyakinkan.
Saya nggak akan melakukannya sekarang.
Saya ingin pelan-pelan saja.
Kalau memang kamu Elsa yang melakukannya.
Semua pasti ada waktunya.
Pelan tapi pasti.
Oksigennya sudah cukup ya, Bu?
Sepertinya kondisi Bu Sarah kecapean dan punya beban pikiran.
Tapi alhamdulillah panasnya sudah turun.
Setelah tadi saya beri obat.
Syukurlah kalau gitu, dok.
Dan ini botol oksigennya saya tinggal di sini ya.
Tolong berikan ke Bu Sarah ya, kalau beliau membutuhkan.
Iya, baik, Dok.
Supaya kondisinya semakin membaik.
Tolong jangan membuat Bu Sarah stres ataupun tegang.
Biarkan dia beristirahat dengan tenang.
Bu Sarah sedang diinfus.
Besok pagi saya akan minta suster datang untuk mengecek kondisi Bu Sarah.
Sekalian melepas atau menambahkan infusan.
Apa perlu dibawa ke rumah sakit juga, dok?
Nggak perlu, Mbak.
Lebih baik kami saja yang ke sini.
Terima kasih banyak ya, Dok, ya.
Semua berkat Abimana.
Kakaknya Sienna.
Untungnya dia baik.
Padahal gue tadinya udah ketakutan banget.
Kakaknya Sienna bakal marah sama gue dan dendam sama gue.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Istirahat dulu ya.
Alhamdulillah sudah lebih tenang.
Setelah saya berikan obat penurun panas dan saya infus.
Dan saya juga berikan bantuan oksigen.
Kalau begitu saya pamit dulu ya.
Pak Abimana duluan ya.
Terima kasih, Dok.
biar gue keluar
Pak Abimana, terima kasih ya.
Atas bantuan.
Sama-sama. Makasih ya, Pak.
Pak, terima kasih banyak ya udah.
Udah bantu mama saya.
Saya merasa itu sudah menjadi kewajiban saya.
Saya mempunyai prinsip.
Kita harus melakukan apa pun itu untuk orang yang kita sayang.
Dan saya melihat rasa sayang kalian ke mama kalian itu sangat besar.
Makanya saya nggak mau melihat kalian sedih.
Karena saya pernah merasakan gimana sedihnya kehilangan adik saya.
Dan saya hanya mau itu biar saya merasakan.
Jangan sampai ada orang lain.
Sekali lagi terima kasih ya. Ya, itu udah menjadi.
kita harus ingin siapkan yang kedua
Oke, kalau gitu.
Saya permisi dulu.
ini buat saya
Aku lihat Pak Abimana, dia memang kakak yang baik untuk Sienna.
Tapi aku yakin pasti ada kekecewaan di hatinya. Dan aku lihat dari tatapannya.
Aku pernah melihat tatapan itu, Pak.
Itu tatapan yang di mana Mas Al pernah ngasih ke aku.
Waktu Mas Al dendam sama aku karena dia pikir aku yang sudah membunuh Roy.
Dia mendekati aku supaya dia ingin membalas dendam.
Lo apaan sih, Mbak?
Orang udah baik kayak begitu masih aja dicurigain.
Dia udah baik loh, bawa dokter ke sini buat nolongin mama, buat ngobatin mama.
Udah ya. Papa nggak mau dengar kita.
Kanker.
Ih, ini orang ya, udah capek-capek Andin kemari, masih aja ngomongnya kayak begini.
Dasar gak tau terima kasih banget sih ini orang.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Kamu gak mau lihat mama dulu? Lihat mama dulu sebentar ya.
Udah aku lihat.
bentar ya mbak
ya udah sih
Belum selesai pekerjaannya?
Ini udah malam, kamu perlu istirahat. Nanti kamu sakit.
Iya ma, ini alhamdulillah udah beres kok ma. Tinggal rapi-rapi aja.
Dan memang aku harus beresin malam ini juga, Ma.
Soalnya besok pagi udah harus dibaca sama Pak Al dan.
Siangnya ada meeting besar mah sama tim Singapura.
Ya, tapi tetap ya Ren, itu kalau bekerja tubuh itu jangan diforsir terus, ya.
Pokoknya semuanya itu juga kita perlu istirahat.
Kamu udah ngambil sikap buat Mbak Bella.
Ya, tadi siang tuh mama ketemu sama Mbak Bella.
Dia ceria sekali.
Sepertinya dia itu mau menghilangkan semuanya gitu, Ren.
Dan dia bilang sama mama katanya dia mau pindah apartemen.
Pindah apartemen, Ma?
Kan sekarang apartemen itu besar kalau buat dia sendiri, jadi dia mau pindah.
Akan bahagia kalau dia itu.
Tapi kalau dia harus menunggu terlalu lama.
Dia akan ambil sikap.
Dan kalau nunggu,
Sampai kapan gitu loh, Ren.
Ya memang gak secara langsung, Ren.
Mbak Bella itu kan orang pendidikan.
Jadi kalau bicara juga hati-hati.
Tapi mama ini perempuan.
Mama bisa merasakan apa yang Mbak Bella rasakan, Ren.
Tante jadi mengganggu waktunya Mbak Bella.
Enggak kok, Tante.
Itu sama sekali nggak ganggu waktu aku.
Kebetulan juga kan aku ada waktu luang.
Alhamdulillah kalau gitu.
Tadi itu tante lagi.
Pengen aja makan di luar.
Ya udah bosen kali ya makan di rumah terus.
Tapi tante gak ada temennya.
Terus tadi coba hubungin Mbak Bella.
Ternyata Mbak Bellanya bisa.
Akhirnya bisa makan sama sama Mbak Bella.
Tante jangan ngomong gini, aku jadi sedih tau.
Tante kapan pun kalau tante misalkan lagi pengen aku temenin.
Tante langsung telepon aku aja.
Kalau aku punya waktu luang dan gak sibuk.
Karena Tante Mayang udah aku anggap kayak ibu aku sendiri.
Juga.
Tapi tante gak mau ah.
Dibilang sebagai ibu kandung.
Ya, kalau ibu kandung itu kan berarti tante.